Jangan menyerah. Don't give up.
Tapi emang gak semudah itu ketika udah dijalanin.
I know. Mama tahu. Roy pernah menyakiti kamu.
Dia hianatin kamu.
Sepertinya kali ini aku nggak bisa menepati janjiku.
Mbak Bio sakit kemarin ini ditabrak Mas Al, sekarang Mbak Mirna. Kenapa sih? Ya, maaf. Gue tuh lagi.
Mikir, gue sedih banget ini. Tadi gue denger Pak Bos bilang kayak dia nggak mau perjuangin Andin lagi. Kayak.
Beneran deh. Andin sama Pak Bos bakalan cerai. Ancus, Miss Kiki. Dan ngomong cerai dong. Papa sama Mama bakal.
Sama-sama kok. Rena, Rena emang tahu artinya cerai itu apa? Tahu. Aku udah tanya Papa.
Wow. Bener kata Raina, Mbak. Mbak Andin sama Mas Al itu nggak boleh pisah. Jadi kita harus cari.
Cara untuk menyatukan Mas Al dan Mbak Andin. Ya. Ya Ki, kita bisa apa sih, Ki? Emang lu punya ide? Ide ya?
Kiki tahu caranya kayak gimana.
Reina sayang, Reina mau kalau mama sama papa nggak pisah kan, tetap bersama kan?
Kok bisa sih Pak Al sama Bu Andin mau cerai? Ada apa ya sebenarnya?
Oke, ada apa? Mas Dulku, ada tugas penting untuk Mas Dulku lakukan. Tugas apa ya?
Karena seluruh warga Pondok Pelita.
Akan bersatu padu.
Menyatukan ikatan cinta Mas Al dan Mbak Andin agar takkan terpisahkan, Mas. Jadi cinta Mas Al dan Mbak
Oke, oke. Apa yang bisa saya lakukan? Kacau semua rencana gue.
Dari mana dia tahu?
Nino kenal sama Rafael.
Kayaknya Nino nggak kenal sama Rafael.
Jadi di sini disebutkan.
Ada satu saksi kuat.
Namanya Pak Jaja.
Sepertinya saya ingat.
Pak Jaja ini pernah bekerja sebagai.
Klaster tempat saya tinggal.
Apa dia masih kerja di sana?
Kejadian pembunuhan itu.
Semua satpam di klaster saya memang.
Apa mereka kenal sama Pak Jaja atau enggak?
Ini lagi ketemu dengan.
Aku udah lihat berkas.
Perkaranya Andin dari pengadilan.
Dan kita sepertinya ingin ngecek.
Ke security dekat rumah.
Soal satpam yang.
Namanya Pak Jaja.
Karena dulu dia sempet.
Banyak memberikan kesaksian.
Pada saat persidangan berlangsung.
Tunggu, Nino, tunggu.
Kok kamu bisa kenal sama Kak Rafael?
Apa kamu dikenalin sama papa?
Dan ini kita lagi kerja sama.
Kita sama-sama menyelidikin kasusnya Andin.
Kenapa Nino sekarang kerja sama sama Kak Rafael?
Gue harus segera pulang biar bisa ketemu orang itu duluan.

Mama yuk di rumah opa.
Mama gak tahu rumahnya opa.

belum pernah kesana soalnya oma

Ya. Mas Randy tahu kok, Bu.
Tadi Kiki udah minta tolong sama Mas Randy untuk ke sini.
Jadi Bu Rosa sama Reina.
Bisa langsung ke rumahnya Om Surya.
Gak boleh saya ikut campur, Ki.
Berarti Mas Al nggak boleh tahu, Bu.
Nanti Kiki juga nggak akan cerita ke Mas Al kok.
Kamu istirahat ya.
Aku mau cari udara segar dulu deh, Pak.
Paling jalan-jalan ke taman doang kok.
Ya udah, kalau itu bisa bikin kamu fresh.
Aku keluar dulu ya.
Kita perlu cari psikiater.
Tadi dokter bilang.
Andin selalu cemas.
Papa rasa kita harus cari.
Apaan sih, Pak? Andin itu kan gak gila.
Gak pernah berhenti.
Dia tuh ketakutan, dia tuh cemas loh, Ma.
Tadi dokter bilang.
Andin itu sehat.
Andin tuh gak ada masalah fisiknya ya.
Tapi dia selalu cemas, dia selalu ngerasa ketakutan.
Makanya butuh psikiater, Ma.
Tapi nggak harus ke psikiater segala dong, Pa.
Ma, ini dokter yang menyarankan Andin untuk pergi ke psikiater.
Dosennya pergi ke psikiater.
Udah, pokoknya mau kayak gimana.
Mama tetap nggak setuju Andin pergi ke sana.
Andin itu cuma butuh waktu, Pak.
Kayaknya Nino belum sampai.
brains melek dadah kotor weed
Ada apa ya, Bu? Maaf.
Yang dulu pernah jadi satpam di sini, kerja di sini?
Oh, Pak Jaja itu ya?
Kenal sih, Bu.
Ada apa ya, Bu?
Saya mau minta alamatnya, bisa?
Tapi percuma, Bu.
Ke rumahnya juga kosong.
Soalnya Pak Jaja itu udah 2 minggu sakit.
Dirawatnya di rumah sakit Kasih.
Sekarang istrinya aja yang nungguin di sana.
Tapi kalau nomor teleponnya ada?
Ada sih, Bu.
Kalau gitu saya boleh minta ya nomornya ya?
Makasih banyak ya.
Sama ini, nanti tolong jangan kasih tahu suami saya ya kalau saya ke sini.
Dan juga jangan kasih tahu kalau saya minta nomor teleponnya Pak Jaja.
Gak apa-apa ini buat beli kopi.
Kasih ya, Bu.
Bu, selamat sore.
Cucu Oma, sini Oma bantuin, berat ya?
Gak usah, Oma, aku aja.
Oh, nggak mau dibantuin?
Ya udah pinternya.
Awas, Om bantu.
Itu Bu Bos lagi pergi ke supermarket, Pak.
Kok tumben sore-sore gini berangkat ke supermarket?
Kenapa gak nyuruh kalian?
Mules banget, Mas, perutnya.
Mbak Mirna juga ya kan, Mbak Mir?
Kayaknya kita salah makan deh, Mas, tadi itu.
Oh, tapi sekarang udah agak mendingan sih.
Ini ada kiriman.
Kemarin si bingkainya rusak, tapi sudah perbaiki.
Taruh sana aja, Bu.
Ngapain juga pakai foto prewed segala?
Pemotretannya udah mau mulai.
Kok pakai makeup ya?
Gak rata bedaknya.
Sekarang kamu bisa tersenyum nih.
Tapi setelah pernikahan kita.
Semua senyum kamu ini.
Akan berubah jadi tangisan kamu.
Pak Bos, ini mau dipajang di mana, Pak Bos?
pihak investments biar kuyia yang pasang aja

Kamu ambilin tangga aluminium.
Paku sama palu ya.
Siap, Pak Bos.
Assalamualaikum.
Rena, waduh. Waduh.
Opa kangen sekali sama kamu.
Aku juga kangen sama opa.
Apa kabar Pak Surya?
Bu Rosa, oh nggak bilang-bilang mau ke sini.
Tadi kami diantar sama Randy.
Bener kangen sama opa?
Janji selalu kangen sama opa.
Karena Opa selalu kangen sama kamu.
Seneng ya ketemu opa ya?
Maaf, Pak Surya.
Kami bisa ketemu dengan Andin?
Sebenarnya Bu Rosa.
Andin lagi butuh waktu untuk sendiri.
Apa Al yang minta Bu Rosa ke sini?
Kami sendiri yang datang ke sini untuk ketemu dengan Andin.
Bahkan Al juga tidak tahu kami ke sini.
Saya mengerti sekali keadaan Andin.
Bertemu sebentar, Pak.
Iya.
Bu Rosa ke sini mau ngomong sama kamu.
Jagain Rena ya.
Oke, kalian ngobrol aja dulu.
Udah berat banget sekarang.
Mau gak opa ajarin?
Martabak, tahu martabak gak?
Terima kasih Pak Surya. Bu Sarah. Ayo. Yuk, yuk, yuk.
Kita ngomong di tempat lainnya.
Kita datang sini mau ada perlu sebenarnya.
Ya, ada bisa saya bantu?
Bapak kenal nggak dengan yang namanya Pak Jaja?
Iya tahu, Pak. Dia rumahnya dekat sama rumah saya.
Sekarang kerja di mana?
Dia sekarang jadi satpam.
Di gedung perkantoran, Pak.

Tapi saat ini dia.
lagi dirawat di rumah dia
Lagi dirawat di rumah sakit Kasih.
Kalau boleh tahu, sakit apa ya, Pak?
Aduh, kurang tahu juga ya.
Kayaknya dia sakit kencing manis kayaknya.
Atau apa ya gitu ya.
Bukannya nggak tahu juga ya.
Kalau gitu ada.
Nomor handphone yang bisa dihubungin nggak?
Oh, ada, Pak.
Berapa nomornya?
Kalau gitu terima kasih banyak ya, Pak ya.
Makasih. Kita coba temui Pak Jaja besok aja.
Soalnya sekarang udah malam banget.
Pak, kita permisi ya.
Sama, Mas. Terima kasih, Pak. Sama-sama.
Kok aneh ya?
Dan sekarang Pak Nino juga.
Ada apa ya sebenarnya?

Pasti Nino sama Rafael udah nemu.
kalo gak yakin gak
sudah kotor sudah
Gue harus hubungin Pak Jaja duluan sebelum Nino sama Rafael.
Apaan sih? Kok gak nyambung?
Kalau gitu gue harus ke rumah sakit tempat dia dirawat besok.
Mau pecahin telur.
Sama opa ya.
Sini, sekarang Opa kasih tahu.
Begini caranya memecahkan telur.
Ini dikenain dulu.
Terus giniin.
Terus coba sekarang.
Ini dikocok sayang pakai ini.
Kok bisa sih?
Aku pernah cooking class sama.

nanti lebih baik
Pa, Bu Rosa.
Kata Al, Bu Rosa belum tahu.
Biar Al dan Andin aja.
Ngasih tau ke Bu Rosa.
Pinter sekali Rena.
Wah, udah jadi.
Udah menyatu antara kuning telurnya dan putih.
Kita pernah ketemu di taman.
Dan kamu sedang nangis.
Waktu itu mama bilang apa?
Pernikahan itu bukan suatu peristiwa.
Yang terjadi dalam satu hari.
Itu sebuah peristiwa yang harus.
Kamu jalani bertahun-tahun.
Dan kamu harus melakukan perjuangan.
Untuk mempertahankan itu semua.
Gak semudah itu ketika udah dijalanin.
Roy pernah menyakiti kamu.
He cheated on you.
Dia hianatin kamu.
Dan kamu sangat marah.
Karena Al tidak terus terang.
Kalau dia itu kakak.

Jangan korbankan pernikahan kamu.
Masih belum tahu.
Yang menahan kamu.
Andai mama tahu masalahnya sebenarnya seperti apa, Ma.
Karena Mas Al menyangka aku adalah pembunuh Roy.
Dan Mas Al menghukum aku dalam pernikahan kami.
Pernikahan kami bukan karena cinta.
Tapi dendam yang sangat mengerikannya.
Hampir merenggut nyawa papa.
Dan aku sulit, Ma, bertahan.
Kalau itu udah menyangkut keselamatan orang tuaku.
Mohon.
Jangan menyerah ya.
Kamu harus tahu one thing.
Al, dia sangat mencintai kamu.
Mama tahu itu.
Cobain gak, Rena? Mau. Mau.
Tunggu ya. Karena.
Bikin kan? Iya, tadi kan kita bikin sama.
Rena makan dong buat Rena.
Tadi kan Rena sendiri yang bikin ya.
Sekarang mau suapin siapa?
Suapin oma atau opa?
Enak sekali.
Oma juga ya.
Makan segitu juga ya Oma ya.
Enak.
enggak asin ya
hmm bukan enggak
Ini asin banget.
Martabaknya udah selesai, Mama.
Aku maunya sama mama.
Nanti kamu dicariin sama papa loh.
Sayang, dengerin mama dulu.
Nanti kalau misalkan papa nyariin kamu gimana?
dia tidak akan bisa mencari kamu
saya harus pergi ya
Terima kasih, Bu Rosa.
Saya juga akan sampaikan ke Aldebaran kalau Rena nginep di sini.
Terima kasih sebelumnya sudah memperbolehkan Rena nginap.
Saya pamit dulu ya, Bu Sarah.
Apa yang kita bicarakan tadi.
Waduh, Pak Bos nelpon.
Uya ke kamar saya sekarang ya.
Kenapa, Pak Bos?
Cepat Uya ke sini.
Uya dipanggil ke kamar Pak Bos ya.
Ada apaan lagi ya, Ki?
Gue ngebayangin yang kemarin aja masih ngap.
Waduh, Pak Bos.
Bantuin saya berdiri.
Bos kenapa?
bantuin saya berdiri
Nih, kamu palu sama tangga bawa keluar.
Apa ini yang Tuhan rencanakan supaya gue gak datang mediasi besok?
Ma, kita main yuk.
Main ular tangga.
Ih, opa takut ada ular.
Terus next siapa? Siapa?
Sama kayak aku. Sama. Aku.
Kita bertiga di sini.
Sempit sekali tempatnya.
Aku senggol-senggol dikit ya.
Tuh siapa lagi?
Siapa yang menang ya kira-kira ya?
Opa kayaknya kalah nih.
Pinter banget sih.
Opa kalah terus nih.
Pintar sekali kamu.
Seandainya nggak pernah ada persoalan dendam antara Al dan Andin.
Sebenarnya Andin, Al dan Rena adalah keluarga yang sempurna sekali.
Pak Bos Al jatuh.
Al jatuh.
Kasian Pak Bos Al.
Coba kalau ada Mbak Andin.
Pasti ada yang ngurusin.
Kalau nggak ada bini.
Kalau jatuh nggak ada yang ngurusin.
ski nggak ada
siap harmony selamat aduku todo
Tangga. Aduh, kamu tuh jangan macem-macem deh.
Kamu jangan macem macem.
Walaupun sakitnya belum terasa, tapi.
Bukan tangga rumah.
Nah, cuma bagian sini.
Masih bisa jalan?
Kamu besok datang mediasi ya.
Aku gak akan datang, Ma.
Keputusanku udah bulat.
Dan sudah tepat.
Tepat kata kamu.
Kamu harus pertahankan.
Pernikahan kamu sama Andin.
Kamu pikirkan Andin.
Kamu pikirkan Reina.
Siapa yang akan jaga mereka?
Aku juga berharap bisa seperti itu, Ma.
Tapi yang utama sekarang adalah.
Apa pun keputusan Andin.
Aku akan terima.
Kamu denger mama kan? Ya.
Udah lama gak usah dibahas.
Malam ini biar tidur sama aku aja di sini ya.
Rena nginep di rumahnya Andin.
Tadi mama anterin Rena ke sana.
Mama ke rumahnya Papa Surya.
Berarti Mirna sama Kiki bohong dong sama aku.
Tadi kata mereka mama tuh ke supermarket.
tapi mereka mama tuh ke supermarket